Sementara itu pencarian korban hilang juga dilakukan tim gabungan Basarnas, Polair, dan TNI di perairan Cetut, Sancang, Cibalong, Garut.
Tim berusaha mencari keberadaan tiga anak buah kapal yang hilang usai kapal mereka karam.
Sebelumnya, kapal nelayan MV Jaya Berkat ini berlayar dari Pelabuhan Ratu Sukabumi menuju Cilacap.
Saat melintas di perairan Cetut, kapal menabrak karang hingga terbalik diterjang gelombang tinggi.
Total dari 9 ABK, 3 di antaranya hilang diduga terseret ombak.